Buat apa? Buat PCR sama ini. Sama.
Antigen. Demi Allah saya baru hari ini. Gimana?
Tim Garuda Polres Kota Bandara Soekarno-Hatta.
Membongkar jaringan pemalsu surat swab tes PCR.
Yang menjalankan aksinya di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ke-15 tersangka yang merupakan bekas relawan.
Dan pernah bekerja di lingkungan bandara ini.
Ditangkap dari berbagai tempat persembunyiannya.
Pada 7 Januari lalu.
Ke-15 tersangka yang merupakan bekas relawan.
Dan pernah bekerja di lingkungan bandara ini.
Ditangkap dari berbagai tempat persembunyiannya.
Pada 7 Januari lalu.
Para pelaku biasanya menjaring para calon penumpang di Bandara Suta.
Yang sedang mengantri di fasilitas kesehatan rapid test.
Aksi sindikat ini sudah berlangsung sejak bulan Oktober tahun lalu.
Mereka menjual surat hasil swab.
Berkisaran dari harga 1 juta rupiah hingga 1,5 juta rupiah.
Banyak, ada satu orang bisa lima.
Mereka orang banyak.
Sementara yang sudah kami datakan.
Lebih dari 250 sudah berhasil.
Mereka lewatkan untuk naik ke dalam pesawat.
Menurut Kepala KKP Bandara Suta,
Untuk mengantisipasi terulangnya pemalsuan.
Pihaknya akan mengubah pola dengan tidak lagi.
Memeriksa secara manual surat hasil swab PCR atau rapid test.
Namun dengan cara digital.
Kemudian cap basahnya juga ada.
Karena kita memvalidasinya.
Itu lihat dari apakah itu benar.
Kemudian kita apakah masih valid.
Kemudian biasanya kita lakukan cap basahnya.
Itu yang akhirnya semuanya dilakukan.
Sehingga ke depannya tidak lagi secara manual.
Dia secara sistem.
Dan itu faskesnya yang langsung harus mengupload digital dari hasil pemeriksaan.
Para tersangka dijerat pasal tentang wabah penyakit menular.
Dan pasal tentang pemalsuan surat.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.